Neuroscience atau ilmu syaraf dalam persaingan pemilihan presiden seperti yang dilakukan di Amerika Serikat dan Brazil.
Diakini juga digunakan dalam kampanye Pilpres di tanah air.
Ahli neurologi dan biologi molekuler Roslan Yusni Hasan atau Rio Hasan.
Menyebut upaya manipulasi pilihan politik seseorang dengan pernyataan yang mempengaruhi kerja otak manusia.
Melalui pernyataan yang kontroversial dan bernada mengancam juga banyak digunakan dalam kampanye di tanah air.
Keseragaman sifat dan masyarakat Indonesia yang cenderung religius juga menjadi faktor pendorong penggunaan neuroscience.
Yang efektif di panggung politik Indonesia.
Dan pendampingan dari petugas hingga yang bersangkutan dapat menggunakan hak pilihnya.
Kalau bukti hitam di atas putih, saya tidak bisa mengatakan bahwa satu calon dengan calon yang lain lebih menggunakan.
Tetapi ada perilaku-perilaku tertentu di mana itu mempunyai pola-pola.
Neuroscience itu hanya menjelaskan.
Intimidasi atau informasi yang mengancam itu lebih menarik perhatian daripada informasi yang memberikan harapan itu.
Neuroscientist itu, neuroscience itu sudah memberitahukan kita bahwa yang namanya pemilihan presiden, pemilihan gubernur, pemilihan bupati.
Itu adalah pilihan-pilihan emosional.
Bukan pilihan rasional itu.
Kampanye yang membangkitkan Mbak secara emosional memilih itu adalah kampanye-kampanye yang diperlukan.
Dan itu yang membuat Trump dan Bolsonaro menang.
Meskipun secara rasional tidak mungkin banget itu.
Pernyataan senada juga diungkapkan pakar komunikasi politik Eka Wenas Purianta.
Yang mengatakan pernyataan mengintimidasi dan kontroversial.
Dari tokoh politik akan membuat publisitasnya meningkat serta kian dikenal publik.
Meski demikian, teori neuroscience yang diterapkan di Indonesia menurut Eka.
Dipastikan akan berbeda karena keberagaman populasinya.
Kalau bukti hitam di atas putih, saya tidak bisa mengatakan bahwa satu calon dengan calon yang lain lebih menggunakan.
Tetapi ada perilaku-perilaku tertentu di mana itu mempunyai pola-pola yang sama.
Model-model neuroscience ini yang diterapkan dalam kampanye kampanye politik.
Dalam politik kalau kita bicara soal pertarungan memenangkan pemilu atau pilpres.
Pasti kita bicara strategi kampanye, ada iklan, logistik, mesin partai, dan banyak hal-hal normatif.
Khas politik lainnya yang kita bisa pelajari di textbook ya.
Namun belakangan muncul pendapat yang menyatakan bahwa ilmu syaraf atau neuroscience.
Punya peran penting dalam memenangkan pertarungan pemilu atau pilpres.
Sebenarnya bagaimana menjelaskan fenomena ini dalam perspektif politik kontestasi kita?
Dan pakai bahasa yang lebih manusiawi sebenarnya.
Kita akan mengulasnya malam hari ini bersama Dr. Riu Hasan, dokter bedah syaraf yang juga pakar neurologi.
Terima kasih dok, sudah Dr. Rio sudah datang.
Nanti akan saya minta penjelasannya apa sih maksudnya neuroscience dan bagaimana pemanfaatannya untuk politik.
Nah, ini kalau misalnya neuroscience itu kan menerima input dari narasi atau komunikasi.
Nah, ini sudah ada ahli komunikasi politik.
Universitas Paramadina, ada Mas Eka Wenat Suryanta.
Terima kasih, Mas Eka.
Kita minta pendapatnya juga mengenai fenomena ini.
Sebenarnya saya mau tanya ke Dokter Riu dulu.
Mungkin masyarakat belum banyak yang jelas gitu.
Kalau kita taruh judulnya di sini manipulasi otak untuk pemenangan pilpres.
Tapi bahasa scientifically-nya neuroscience lebih keren, lebih intelek gitu lah dok ya.
Bagaimana hubungannya neuroscience, ilmu syaraf, manipulasi otak dengan kontestasi pilpres?
Pemilu gitu, dok?
Ya, jadi kalau kita berbicara mengenai neuroscience, neuroscience itu banyak.
Ada yang namanya genetical neuroscience gitu ya.
Nah, ada yang namanya behavior neuroscience.
Nah, behavior neuroscience ini yang mempelajari psikologi manusia.
Ya, bukan hanya manusia sih, semua binatang termasuk manusia.
Nah, neuroscience, behavior neuroscience ini yang berkembang pesat dan.
Dalam 15 tahun sampai 20 tahun terakhir ini, para behavior neuroscientist ini laris.
Berarti sudah lama ya dok ya?
Larisnya di mana?
Larisnya itu produsen-produsen itu dalam membuat iklan itu menggunakan jasa-jasa neuroscientist ini.
Bagaimana tagline iklan-iklan itu bisa sederhana tapi mempengaruhi masyarakat yang memilih produk-produk tertentu.
Misalkan tagline di Amerika, perang antara Pepsi dan Coca-Cola.
Tagline yang sederhana itu mempengaruhi.
Tidak ada kok yang lebih, yang superior antara Coca Cola dan Pepsi.
Tapi kenapa orang kemudian rame-rame memilih Coca-Cola daripada Pepsi?
Misalnya ya di Amerika.
Dan tagline untuk iklan itu tidak perlu relevan.
Harus irrelevant memang iklan kok.
Tapi kebohongan yang membuat orang memilih itu yang dipelajari dalam neuroscience.
Dan Donald Trump ini misalkan ya, kontestasinya Donald Trump.
Donald Trump ini kan pedagang.
Dia melihat loh, iklan-iklan sederhana ini membuat orang memilih sesuatu yang tidak masuk akal sebetulnya.
Dan kalau dengan iklan aja bisa, pilihan presiden bisa dong.
Nah, dan itu yang dilakukan.
Dan itu cara kerjanya sama, dok?
Apa namanya, objeknya sama, cara kerjanya sama, ilmu yang dipakai sama.
Orang tidak mengenal Coca Cola itu apa, Pepsi itu apa.
Yang dikenal orang-orang Amerika adalah narasi yang diberikan oleh iklan, oleh media tentang Coca-Cola dan Pepsi.
Tidak ada, tidak banyak.
Kalaupun ada, mungkin bisa dihitung.
Cari orang yang betul-betul mengenal Donald Trump.
Atau orang yang betul-betul mengenal Hillary.
yang dipahami oleh orang amerika
Yang dipahami oleh orang Amerika adalah narasi yang diberikan media tentang Hillary.
Narasi yang diberikan oleh media, entah itu media iklan, entah itu media massa tentang Donald Trump.
Dan itu yang membuat mereka memilih.
Dan pilihan manusia terhadap pilihan politik, pilihan moral, itu bukan pilihan rasional, tapi pilihan emosional.
Bukan pilihan rasional, tapi pilihan emosional.
Termasuk dalam politik dong.
Kalau kita bicara mengenai, oke, neuroscience bekerja untuk
pemilu atau kontestasi politik.
Apakah sebenarnya narasi atau ilmu rumusan strategi ala neuroscientist ini?
Dipakai untuk memanipulasi otak atau memang memanfaatkan sesuatu.
Jadi gini, maksudnya memanfaatkan yang sudah ada atau mengubah dengan rumusan alat.
Mungkin obat quote unquote gitu, dok?
Bukan obat. Jadi kita terlalu jauh kalau mikir neuroscience itu dengan obat-obatan.
Terus diracunin di makanan, bukan gitu. Bukan.
Yang dilakukan oleh orang-orang Korea pada perang Korea.
Terus kemudian ada istilah cuci otak waktu itu.
Orang perang Korea pulang, tentara-tentara Amerika seperti dicuci otak.
Itu pada dasarnya itu sama dengan iklan. Iklan.
Nah, itu yang dilakukan oleh neuroscientist neuroscientist sekarang.
Itu melihatnya seperti ini.
Seseorang yang diteliti ya, sampel ini, sampel diteliti.
Dimasukkan dalam mesin functional MRI atau PET scan.
Terus dibacakan narasi-narasi tertentu, dikotakan.
Nah, dengan melihat hasil cara kerja otak yang tampak dari hasil PET scan atau MRI.
Itu kelihatan pilihan orang ini ke mana.
Dan itu yang dilakukan.
Dipetakan dong, berarti harus ada penelitian, harus ada sampelnya.
Bagaimana cara mesin politik, orang kontestan politik.
Bekerja memetakan seperti itu? Kita akan jawab.
Dr. Rio usai jeda berikut kami akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, kita akan lanjutkan.
Banyak sekali yang menarik, saya banyak sekali penasaran.
Tadi Dokter Rio mengatakan sebelum menganalisa.
Atau memasukkan narasi yang pas untuk strategi ini.
Harus ada penelitian, pemetaan.
Bahkan apa namanya menguji sampel-sampel calon pemilihnya gitu dok ya.
Sebelum kita masuk ke situ, bagaimana yang sudah terjadi dalam konteks politik tentunya.
Dr. Rio tadi mengatakan berkali-kali Donald Trump, Donald Trump, dan Donald Trump.
Apa yang terjadi?
Apakah Donald Trump juga memakai apa yang dikatakan manipulasi otak ini?
Untuk memenangkan pilpres kemarin.
Seperti apa, Dok?
Sains itu menjelaskan apa yang sudah terjadi, Mas.
Jadi tidak meramal.
Jadi kalau saya.
Ini bukan ramalan dokter ya?
Saya hanya menjelaskan apa yang sudah terjadi.
Bagaimana orang-orang Amerika itu dimanipulasi, diiklanin kasarnya ya.
Sederhananya di iklan itu kan memanipulasi otak kita juga itu.
Jadi sebenarnya iklan-iklan yang disampaikan Donald Trump itu mengena di orang-orang Amerika.
Sehingga orang Amerika milih Donald Trump.
Tidak berarti bahwa.
Pepsi itu kalah dengan Coca Cola.
Tapi nyatanya orang milih Coca-Cola.
Sama seperti itu.
Nah, seperti yang saya sampaikan tadi.
Pemetaan itu penting karena misalkan.
Orang-orang Amerika New Mexico itu sangat berbeda perilakunya dengan di West.
Di mana di Los Angeles, di California, atau di New York.
Nah, yang dilakukan neuroscientist adalah.
Kalau misalkan Trump itu harus ngomong di New York misalkan.
Tagline apa yang membuat orang New York itu milih Donald Trump.
Pada saat Donald Trump ngomong di apa, bicara di New Mexico, yang dibicarakan lain lagi.
Jadi siapa bilang orang Amerika itu homogen, heterogen banget.
Sama dengan orang Indonesia.
Nah, narasi-narasi yang disampaikan oleh Donald Trump waktu itu berbeda.
Tetapi narasi-narasi yang kelihatannya ngawur banget itu.
Yang sangat tidak relevan justru itu yang memenangkan dia.
Jadi ada penelitian, ada pemetaan.
Donald Trump memakai jasa neuroscientist untuk melakukan pemetaan penelitian. Iya.
Itu bagaimana, Dok? Saya nggak mengerti gitu.
Bagaimana memetakannya, bagaimana menelitinya?
Apakah sampel otak kita diambil atau kita ada pewawancara mendalam atau seperti apa?
Kan yang namanya ilmu neuro ya, neuroscience tentang behavior neuroscience itu.
Kan berkembang pesat sejak Joseph Ledoux dan eranya Daniel Goleman nulis Emotional Intelligence dan Emotional Brain itu ya.
Tahun 94, 95, 96 itu eranya awal.
Sehingga behavior neuroscience itu terus kemudian berkembang pesat.
Nah, behavior neuroscience ini sudah berkembang pesat.
Nah, hanya saja untuk memetakan orang-orang Amerika itu sebenarnya pilihan emosi.
Itu seperti apa.
Nah, itu yang dilakukan oleh neuroscientist Amerika.
Itu datanya sudah ada lama atau ketika Trump ingin melakukan proyek itu?
Dia kemudian membiayai proyek penelitian itu.
Teorinya sudah lama ada.
Hanya saja untuk memenangkan suatu daerah perlu yakin.
Orang-orang di sini itu perlu narasi yang bagaimana.
Timur, pantai timur dengan pantai barat Amerika itu beda.
Orang timur itu, orang New York itu menganggap Amerika itu western banget gitu ya.
Begitu yang namanya Donald Trump itu datang ke New York, dia bilang.
Kalau saya nembak orang di Fifth Avenue, tidak ada satu orang pun pemilih saya yang lari.
Eh, beneran loh itu ya itu.
Orang timur menganggap orang barat itu keren banget itu nembak-nembak sakarepe dhewe.
Itu yang membuat tagline yang kelihatan norak kayak gini ternyata manjur.
Karena itu yang paling mengena, paling diingat.
Kalau di barat beda lagi.
Di New Mexico beda lagi.
Mana ada sih kayak gitu kan tidak mungkin itu.
Tapi yang irrelevant seperti itu justru mengena.
Karena yang namanya iklan itu makin irrelevant sebuah iklan.
Mas Eka, ini sebagai ilmuwan komunikasi politik ini melihat bagaimana manipulasi otak dipakai untuk pemenangan kampanye.
Tapi kan untuk membuat rumus ini masuk ke otak kita kan butuh narasi komunikasi dari narasi politik gitu kan.
Komunikasi politik melihat ini menjadi suatu fenomena baru nggak?
Kalau misalnya dilihat dari sejarah komunikasi sebetulnya.
Apa yang dilakukan dalam konteks komunikasi dan psikologi itu sangat berdekatan.
Pengalaman-pengalaman sebelum Perang Dunia Kedua, terus kemudian pada waktu Hitler dikalahkan itu sangat sangat psikologi dan sangat komunikasi.
Artinya bahwa ada proses di mana proses psikologi bisa memakai komunikasi untuk semakin menekan secara psikologi.
Tapi sekaligus bahwa komunikasi menyediakan cara-cara atau kata-kata atau pilihan-pilihan kata yang dimunculkan ketika itu dipakai untuk memaksimalkan efek psikologi yang nantinya akan mengubah perilaku seseorang di sana.
Sebetulnya penelitian praktek komunikasi untuk masalah perilaku ini sudah sangat lama.
Hanya memang kemudian di dalam konteks komunikasi politik.
Itu semakin berkembang atau semakin diperbarui lagi itu pada waktu kasus di Amerika, terutama di pemilihan Trump dan di Brazil.
Anda lihat fenomenanya itu memang dipakai betul di Amerika dengan diksi-diksi yang dipakai, narasi-narasi yang dipakai.
Jadi kalimat yang dihasilkan atau diproduksi itu sangat mengena, efektif, dan ya cukuplah sedikit efektif tapi efisien.

Komunikasi itu selalu percaya bahwa bahasa itu nanti akan menentukan kesadaran.
Dan kesadaran itu yang nantinya akan mempengaruhi perilaku.
Itulah sebabnya kenapa ketika kita ingin mengungkapkan bahasa tertentu atau kata tertentu, kita juga harus melihat kondisi psikologi dari pendengar atau konstituen atau siapa pun pemilihnya semacam itu.
Sehingga ini butuh alat atau metode yang secara sederhana bisa mengatakan.
Kalau saya berbicara di kalangan petani, pasti akan berbeda ketika saya harus berbicara di kalangan pengusaha.
Semacam itu atau di kalangan emak-emak atau di kalangan ibu-ibu rumah tangga dan.
Sudah disadari oleh konsultan politik mana pun, politisi.
Selalu menjadi sebuah pola yang memang setiap calon harus memperhatikan itu.
Bahwa kamu harus hati hati atau kamu harus mengatakan A, B, C di tempat ini.
Atau A, D, E, F di tempat yang lain.
Untuk memaksimalkan efek.
Oke, untuk memaksimalkan efek tadi itu.
Supaya lebih mengena dan lebih langsung dilihat.
Oke, kalau itu tadi di Amerika, Dr. Yu juga menyebutkan Bolsonaro di Brazil, ini mirip, dok?
Sama persis. Pola yang diucapkan atau dinarasikan oleh Bolsonaro dan timnya.
Itu sama persis.
Sama dengan yang dinarasikan oleh polanya.
Memanfaatkan neuroscientist juga?
Untuk meneliti kecenderungan apa yang disukai.
Yang jelas itu yang di Amerika.
Hanya saja apakah di Brazil itu menggunakan tim yang sama?
Saya tidak tahu persisnya.
Tapi yang dilakukan oleh Bolsonaro polanya sama persis.
Dan yang lebih jelas lagi adalah.
Reaksi dari masyarakat dan media Brasil sama persis.
Sama respon yang diberikan oleh masyarakat Amerika dan media Amerika.
Pada saat Donald Trump itu terus kemudian memaki-maki CNN.
Terus kemudian ada istilahnya kesetiakawanan media bareng itu memboikot Donald Trump.
Bukannya popularitasnya menurun, makin naik.
Dinyek sama-sama makin populer gitu ya.
Oke, kalau kita bicara mengenai konteks Indonesia kan kita mau pilpres.
Saya mau tanya ke Dr. Rio dan juga Mas Eka.
Anda lihat ada kesamaan nggak, dok?
Pola-pola, indikasi-indikasi bahwa neuroscientist itu juga dipakai.
Neuroscience dipakai juga untuk sebagai strategi.
Manipulasi otak lah bahasa manusianya nih.
Kalau apakah neuroscience itu terus kemudian dipakai di Indonesia untuk pilpres?
Terus kalau ada yang bilang enggak, kebangetan banget ya.
Orang jelas manfaatnya kok.
Gitu.
Pertanyaannya adalah apakah betul-betul ada konsultan neuroscience di masing-masing kontestan?
Tapi kalau apakah yang namanya neuroscience itu patut sekali atau perlu sekali digunakan?
Wah, recommended banget harus digunakan untuk menang ini.
Anda lihat indikasi indikasinya sudah ada belum, dok?
Kalau indikasi.
Menyebut calon ya.
Atau nggak menyebut orang atau partai supaya.
Ada kemajuan ini.
Ada kemajuan orang Indonesia itu makin tidak relevan.
Itu kemajuan itu ya. Ada.
Ada kemajuan bahwa yang namanya kampanye sekarang itu yang disampaikan itu hal-hal yang tidak relevan.
Sama kedua kubu ini sama.
Jadi kalau dari sudut panjang neuroscience ini kemajuan pesat gitu ya.
Dan itu liar saja atau scientifically proven gitu?
maksudnya itu memang ya secara secara anda bisa tahu kan mana ya
Anda bisa tahu kan mana yang scientific, mana yang ya otodidak lah bahasa manusianya.
Mungkin ada yang melakukan itu secara tidak sadar bahwa itu melaksanakan hasil riset.
Tapi mereka belajar juga bahwa kayaknya kalau narasi-narasi seperti ini tuh menarik gitu ya.
Jadi kalau kita melihat sekarang ada kemajuan dalam apa namanya, kemajuan dalam berkampanye.
Menyampaikan hal-hal yang tidak relevan.
Menyampaikan irelevansi itu bukan.
Itu produksinya berarti ya, produksi oleh para elit ya.
Mas Eka, kalau tadi produksinya sama nih antara Amerika, Bolsonaro dengan Indonesia kalau kata Dr. Rio.
Ini masalahnya si penerima sinyalnya ini nih, warga Indonesia-nya. Menurut Anda bisa disamakan nggak secara kultur, secara apa namanya budaya politik gitu misalnya?
Pada wilayah wilayah tertentu mungkin itu akan bisa efektif dilakukan.
Wilayah-wilayah yang memang sangat kental konteks keagamaan atau etnis atau ras dan isu-isu yang lain yang bisa dimainkan.
Karena kan tadi merujuk Dr. Rio, semakin kontroversial atau semakin tidak relevan, maka sebetulnya itu virus utama, istilahnya dalam tanda kutip kebohongan yang muncul itu akan semakin diamplifikasi.
Dan itu ditanamkan pelan-pelan loh dalam jangka waktu sekian bulan yang lalu sampai hari ini itu terus pelan-pelan sehingga ketika itu masuk pada taraf apersepsi yang ada di dalam diri kita, nanti pada titik-titik tertentu itu akan dipicu dengan jentikan tertentu aja, nanti akan muncul ya udah tinggal nyoblos nomor tertentu.
Nah, ini yang sebetulnya akan sangat berbahaya dalam konteks demokratisasi yang tadi dikatakan.
Masyarakat kita masih banyak konteks irasionalitasnya.
Dan memang kalau.
Amerika jadi korban yang sudah sebaju itu, apalagi mungkin Indonesia, Mas.
Itulah yang sebetulnya ini menjadi tugas para elit bersama untuk sebetulnya ini bukan hanya sekedar soal membangun 5 tahunan.
Tahunan, tetapi sebetulnya itu 20 tahun, 30 tahun ke depan.
Seperti kata Anda itu karena kebohongan yang diproduksi atau memang kontroversi saja atau mungkin diksi-diksi yang membuat kita kaget, misalnya ada genderuwo yang dari hijrah dari dunia mistis ke dunia politis misalnya.
Apakah hal hal itu? Apa Mas Eka?
Kalau kita lihat sebetulnya orang akan menikmati kebohongan.
Orang akan menikmati, bahkan sering kali ada yang bohongin saya dong kalau begitu.
Terus menerus ya, terus menerus dan itu kayak semacam guilty pleasure ya.
Ada rasa salah, tapi kok saya nikmati juga.
Seperti makan mie instan jam 10 malam gitu misalnya.
Nah, itu yang terjadi dan itu proses produksi dan reproduksi itu terus berulang terus loh.
Artinya bahwa kebohongan demi kebohongan kalau dibangun terus menerus menjadi sebuah kebenaran.
Permasalahannya kan begitu.
Sehingga kita bisa mengatakan, kita tidak bisa lagi mengatakan.
Mana yang benar dan mana yang salah.
Fenomena itu terjadi nggak Mas Eka?
kami akan segera kembali sesaat
Lagi. Kalau kita tadi Mas
Eka mengatakan kebohongan, kebohongan, kebohongan. Ini bicara kebohongan ini agak kita agak mulai.
Kebal dengan namanya kebohongan.
Hari ini saja dua headline berita paling utama mengenai selang cuci darah dan juga tujuh.
Kontainer surat yang sudah tercoblos itu sudah diakui itu hoax atau berita yang tidak.
Bisa tervalidasi dan terverifikasi.
Tapi Mas Eka, Anda lihat produksinya apa yang tadi Anda bilang irelevansi, bisa kontroversi.

Karena itu yang disukai, karena itu yang disukai oleh publik.
Karena kebanyakan masyarakat kita masih berpikir sesuatu yang sebetulnya dia ingin yakini.
Indikasinya apa kok bisa publik menyukai bohong?
Lebih suka sinetron, lebih suka klinik, lebih suka ini dan sebagainya.
Itu ya buktinya ya.
Itu yang terjadi bahwa sesuatu yang misterius, sesuatu yang tersembunyi, masih abu-abu.
Itu terproyeksi di dalam, termasuk dalam konteks sikap sikap politiknya.
Maka yang terjadi adalah bahwa manusia itu sangat, kalau dalam konteks komunikasi.
Manusia itu sangat suka dengan gosip. Bertutur kata yang belum tentu benar semacam itu.
Kemudian suka istilahnya kalau orang Jawa itu rasan-rasan, rasan-rasan ini kadang-kadang.
Tidak bisa divalidasi kebenarannya.
Orang suka pada sesuatu yang sifatnya konspiratif.
Tapi bohong itu atau gosip itu apa manfaatnya buat pemenangan politik, itu yang harus dijawab.
Tapi sebelumnya, sebelum Dr. Rio dan Mas Eka menjawab ini, kalau bicara mengenai ada yang disebut dengan yang terkenal belakangan ini fire shot.
Firehose of falsehood, ada apa namanya selang kebohongan seperti itu. Ini ada beberapa politisi yang menuduh satu pihak yang lainnya.
Sementara pihak lainnya juga menuduh pihak lainnya melakukan hal yang sama.
Kita saksikan beberapa cuplikan perdebatan mengenai politik kebohongan.
Kita melihat bahwa yang sekarang dilakukan oleh kubu Pak Prabowo adalah menggunakan strategi yang diadopsi oleh Trump.
Dari propaganda Rusia yang dimulai dari tahun 2004 ya oleh Vladimir Putin pada waktu itu ketika pertama kali Georgia dan kemudian menginvasi Ukraina.
Jadi ada beberapa ciri, sebenarnya dua pada pokoknya yang dia lakukan. Pertama adalah propaganda of fear, jadi membangun propaganda ketakutan seperti Anda lihat misalnya, Budi.
Prabowo mengatakan Indonesia akan bubar 2030. Nah, kemudian yang kedua itu adalah obvious lies, kebohongan yang nyata. Mobil Neno Warisman dibakar, padahal korslet sendiri. Ratna Sarumpaet dipukuli, padahal habis operasi plastik. Tempe setipis ATM, padahal nggak pernah ada tempe setipis ATM. Jadi harga-harga naik, padahal 2 bulan berturut-turut BPS mencatat deflasi. Ini kan obvious.

Dua teknik ini digunakan oleh.
Mendirikan negara khilafah. Itu di mana-mana kami dengar itu. Itu politik hoax, pembohongan, dan ini.
Dan itu yang lakukan pihak mereka. Ya saya sebut aja Victor Laiskodat. Saya orang Kristen, Pak.
Pak Alvita, di Gerindra Katolik banyak, Christian Protestan seperti saya banyak, nggak ada.
Nggak ada niat Prabowo dan kawan-kawan untuk mendirikan politik khilafah. Yang justru yang
Yang menyebarkan luaskan apa spreading the ini lies is pihak mereka. Dan saya bisa katakan ya, Pak Romi itu bohong.
Itu juga itu ya. Ya, yang jadi apa yang kasus Ratna Sarumpaet, kami yang jadi korban. Kami yang jadi korban.
Prabowo korban, kami korban, saya korban, semua kami yang korban. Ya enggak? Yang ini yang harus diluruskan.
Siapa ya? Negara khilafah. Di mana-mana saya ketemu komunitas Kristen, aduh, Prabowo nanti kami dengar.
Mendirikan negara khilafah itu yang lies dan kita sudah jelas. Oke, satu pihak menuduh pihak yang lain dengan
Sangat baik itu tuduhannya. Dokter Rio komentarnya gimana? Yang pertama, jangan pernah meremehkan.
Kebohongan. Dalam arti kita selalu cenderung mengatakan bohong itu jelek. Tuh tidak. Kebohongan.
Itu memberikan manfaat yang luar biasa pada peradaban manusia ini. Oh, misalnya? Kita.
Bekerja sama dalam sebuah organisasi, apa pun organisasi, kita bisa.
Bekerja sama karena kita sepakat untuk saling bohong. Tata krama atau yang disebut manner itu.
Adalah kita itu menyampaikan yang tidak sesungguhnya. Itu yang namanya kebohongan sih itu. Anak buah.
Seorang anak buah sama direkturnya benci, boleh saja, tapi jangan diungkapkan. Pagi-pagi ketemu.
Direkturnya selamat pagi Pak, meskipun dalam hatinya dongkol. Itu menyampaikan hal yang tidak.
Sesungguhnya. Iya, itu bohong yang menyelamatkan.
Bohong. Nah, yang namanya kerjasama.
Dalam sebuah organisasi harus.
Tidak senang tapi harus.
Tidak boleh ditunjukkan. Dalam konteks politik, Dok.
Ketika kebohongan tadi kata Mas Eka.
Diproduksi terus menerus, apakah kebohongan itu
Kemudian bisa serta merta.
Kita percaya menjadi sebuah kebenaran.
Meskipun ada fakta-fakta yang.
Memvalidasi bahwa kebohongan itu ya bohong gitu.
Dokter Eka tadi mengatakan.
Lebih laku. Ya, benar.
Karena otak manusia ini secara
Evolusioner berkembang, mengembangkan.
Dan teori konspirasi ini menyelamatkan.
Manusia sehingga manusia itu survive sekarang.
Yang berada di savana atau di apa.
Di padang belantara.
Dan di hutan pada saat.
Pemburu pengumpul. Masyarakat.
Pemburu pengumpul yang di otaknya.
Penuh dengan teori konspirasi.
Itu lebih gampang hidup daripada yang tidak.
Misalkan pada saat.
Nenek moyang kita dulu melihat semak-semak.
Belukar yang bergerak-gerak, goyang-goyang.
Terus kemudian di otaknya.
Ada teori konspirasi di situ.
Ada macan dan di situ ada harimau.
Yang siap menerkam dia lari.
Loh, ini yang gampang selamat ini.
Ini orang-orang ya, manusia-manusia yang
Lebih mempunyai kemungkinan.
Besar untuk selamat daripada orang.
Yang sok-sokan konfirmasi belum tentu.
Itu jangan-jangan cuma angin.
Coba tak lihat dulu. Macan sungguhan mati. Nah,
Dalam konteks politik Indonesia sekarang.
Sama, sama artinya.
Ini sudah mengalami perubahan.
Kognisi atau revolusi pengetahuan.
Mulai yang pertama revolusi kognisi.
Yang kemudian revolusi agriculture.
Ada revolusi industri, kemudian.
Ada revolusi sains dan.
Sekarang kita menghadapi dua.
Ini kita memandang.
Dunia dengan cara yang berbeda.
Hanya saja perangkat otak kita.
Masih sama dengan nenek moyang kita.
Yang masih pemburu pengumpul dulu.
Sehingga dengan hoax itu.
Itu kita tergerak.
Kita lebih mempercayai.
Hoax yang mengancam daripada.
Narasi yang memberikan harapan.
Hoax macam apa yang bisa dipercaya?
Dan hoax macam apa yang sangat mudah.
Kita mentahkan dan kita.
Nggak reken gitu bahasa.
Tidak akan pernah mudah.
Mementahkan sebuah hoax.
Tidak akan pernah mudah. Karena
Semakin mengancam sebuah hoax.
Itu akan makin dipercaya.
Kalau tidak percaya ya, kalau kita bisa melihat.
Itu. Coba kita lihat di WhatsApp group.
Gitu. Hoax yang mengancam.
Soal PKI misalnya.
Yang paling baru Nggak usah begitulah.
Sambil berdiri karena makan sambil.
Berdiri itu oh, memberikan ancaman.
Itu di retweet atau di itu macam-macam.
Hoax itu terus kemudian.
Semakin banyak hoax akan.
Semakin eye catching, akan semakin.
Tidak pernah homogen.
Kalau sehari Anda
Hoax yang berbeda dengan.
Gaya mengancam yang berbeda itu akan kemudian.
Akan menarik lebih banyak manusia.
Dan itu efektif dalam politik, dok, ya?
Kontestasi. Semakin yang menyebar itu.
Efektif dan efisien. Waduh, ini agak ya.
Konsultan politik kalau mendengarkan.
Tapi kalau Mas Eka yang terakhir sekali Mas Eka.
Kita kan bicara mengenai ya ini kita tahu.
Jeleknya ini memanfaatkan.
Kelemahan manusia untuk.
Bisa memanfaatkan untuk kemenangan politik.
Tapi meskipun caranya tentu saja tidak.
Tidak baik dan.
Punya dampak bagi demokrasi. Kita punya.
Anti atau punya.
Vaksin imunitas yang lebih.
Dibanding orang Brazil dan orang Amerika.
Nggak, Mas Eka? Atau Anda jauh lebih pesimis?
Dari itu orang Indonesia.
Pola yang muncul.
Dikembangin sekarang itu kan sebetulnya.
Semacam ini. Permasalahannya.
Yang sebetulnya harus ya sebetulnya untuk.
Keberaneka ragaman tadi.
Tadi yang harusnya di apa namanya.
Dikembangkan semacam itu.
Yang terjadi adalah sebetulnya.
Pluralisme yang harus.
Wacana itu yang harus berkembang.
Tapi kan permasalahannya ada tarikan kan.
Ada tarikan di mana produksi.
Tadi homogen, jadi sesuatu.
Itu selalu ditarik.
Karena itu yang akan lebih.
Karena lebih aman.
Lebih aman pada sesuatu yang sifatnya sama.
Dan itu menjadi makanan yang empuk.
Makanan yang empuk.
Untuk ya itu tadi.
Muncul dengan konteks konteks.
Maka sebetulnya di sini.
Ada paradoks yang harus.
Di satu sisi demokrasi yang
Seharusnya semakin rasional.
Tetapi di lain pihak ada konteks.
Bahwa masyarakat juga semakin.
Mas Eka, ini sayang sekali banyak sekali.
Yang mau kita bahas dan saya berjanji akan ada.
Dr. Yu dan Mas Eka harus berjanji pada saya.
Untuk bisa datang lagi kita membahas.
Karena banyak sekali kita juga harus bagaimana.
Menciptakan vaksin antibiotik.
Untuk melawan virus-virus yang.
Mungkin kurang baik bagi demokrasi dan akan.
Sehat itu, tapi nanti di episode ke.
Berikutnya. Terima kasih Mas Rio, eh Mas Rio lagi.
Dr. Riu, Mas Eka, terima kasih.
Kami akan segera kembali usai jeda.